Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akhirnya menanggapi pelaporan atas dirinya terkait penutupan Jalan Jati Baru di kawasan Tanah Abang.
Pelaporan atas dirinya di Sentra Pelayanan Terpadu Polda Metro Jaya pada Kamis malam dilakukan oleh Ketua Cyber Indonesia Muannas Alaidid.
Ditemui saat menghadiri acara pembukaan pelatihan ESQ pada Sabtu pagi, Anies mengaku siap menghadapi proses hukum yang berlangsung.
Pelaporan oleh Cyber Indonesia terhadap dirinya merujuk pada surat rekomendasi yang dilayangkan Ditlantas Polda Metro Jaya kepada Pemprov DKI untuk mengembalikan fungsi Jalan Jati Baru.
Begini, ketika kita berjuang untuk menegakkan keadilan, akan tentu ada banyak masalah. Hadapi itu.
Dan tunjukkan kepada semua bahwa kebijakan yang dilakukan adalah kebijakan untuk menghadirkan keadilan.
Dan dengan begitu rakyat juga bisa menilai kok.